Kumpul lagi sama Nino sama Mama. Tapi tolong ya, Sa, lain kali kamu jangan.
Jangan lakukan ini lagi ya.
Kita semua khawatir sama.
Maaf, tapi aku masih ingin kita tetap. Al.
Aku udah bohongin mama.
Aku tahu, Ma, aku salah.
Tapi ini semua bukan karena mama depresi.
Bukan karena itu, Ma.
Jadi karena apa, Al?
Kamu gak pernah pertemukan mama sama istri kamu.
Setiap kali kamu ajak Rena pergi.
Kamu juga gak pernah ajak mama.
Mama sakit sekali ya.
Papa sakit sekali.
Air mata mama udah habis, Al.
Tapi kamu selalu bilang.
Kamu bilang udah kamu jual.
Berapa kebohongan yang udah keluar dari mulut kamu.
Dosa.
Ma.
Mama harus pergi.
Don't tell any lies anymore.
Jangan ada kebohongan.
Mama mau kamu cerita ke mama sejujurnya.
Kalau gue menikahi orang yang sudah membunuh Roy untuk balas dendam.
Gak mungkin juga gue bilang gue menikah sama Andin untuk mendapatkan hak adopsi Rena.
Yang adalah anaknya Roy.
Mama pasti bakal makin hancur dan terpukul.
Kamu ke mana aja, Sa?
Tapi yang penting.
Udah di rumah sekarang.
Mama udah tenang.
Aku udah bikin mama cemas.
Yang penting kamu sekarang udah di rumah.
Udah kumpul lagi.
Kamu jangan lakukan ini lagi ya.
Ma.
Elsa.
Aku minta maaf.
Aku masih ingin kita tetap.
Tidur di kamar yang terpisah.
Aku pikir kamu udah maafin aku.
Tolong kasih aku waktu.

Jangan perlakukan aku kayak gini terus, sayang.
Kamu gak akan pernah.
Bisa menemukan anak kamu dengan Mbak Andin.
Kakaknya Roy. Makanya aku gak kenalin mama ke.
Gak mau Andin tahu mama itu adalah mama.
Minta maaf ya. Terima kasih udah jujur sama mama.
I think I can accept.
Mama bisa terima cerita kamu. Sekarang Mama pengen.